Sebuah meja milik seorang pedagang cilok dibawa kabur pencuri pada Sabtu dini hari. Aksi
Pencurian di Jalan Cut Nyak Dien, Kisaran, Asahan, Sumatera Utara ini terekam kamera pengawas.
Di rumah salah seorang warga. Dari rekaman CCTV, tampak pelaku awalnya berjalan sendiri.
Setelah memastikan situasi aman, ia langsung mengambil meja yang dicantolkan di gerobak.
Cilok. Usai mengambil meja, pelaku kabur bersama rekannya. Jualan cilok, jual bakso kalau di alun-alun. Yang warna merah itu meja. Berapa biji meja? Satu orang di becak di Baru ini aja. Udah berapa kali kejadian kehilangan? Biasanya pun diletakkan di becak itu aja pun.
Akibat aksi pencurian ini, korban sempat tidak berjualan cilok selama 2 hari. Meski menjadi
Korban pencurian, Sri Wahyuni enggan melapor ke polisi.
Inilah adegan aksi penjamretan pada 17 Juli lalu di kawasan Jangli, Kerajaan Semarang, Jawa Tengah.
Pelaku yang berpura-pura menanyakan alamat seketika langsung merebut paksa ponsel milik.
Eko Rejeki, warga Karanganyar, Gunung Semarang yang sedang berjalan kaki. Spontan, korban yang mencoba
Mengejar dengan memegangi sepeda motor harus terseret sejauh 50 meter. Video rekaman kamera.
Pengawas ini pun beredar di media sosial dan menjadi viral. Polisi bergerak dan dalam waktu 5 hari,
Berhasil meringkus kedua pelaku. Kepada polisi, pelaku yang kesehariannya bekerja sebagai
Pengamen mengaku baru sekali melakukan penjambretan. Tim Liputan CNN Indonesia.